Iya, berdua kan cocok.
Jangan asal bunyi.
Mana mungkin aku menghalalin Bu Linda ini.
Masih istri orang.
Bos, Bu Linda ini kan punya suami.
Tapi kayak nggak punya suami.
Ini kan kenyataan.
Dan di mana-mana, Bu.
Makan dulu yuk, Pak.
Ya, cuma dengan cara ini Bapak.
Bisa mengurangi makan dari.
Makanan yang haram.
Saya bantu kamu pinjamkan uang.
Sejak 2 tahun yang lalu.
Seandainya kamu bayarnya benar.
Pasti sudah setahun lalu lunas.
Tapi bunga ibu terlalu tinggi.
Bu, saya nggak
Mampu, Bu.
Aku kuliah selama ini.
Aku sia-sia cari ilmu, Pak.
Pantesan aja aku gagal terus cari kerja.
Nilai aku itu cukup sempurna, Pak.
Jadi itu penyebabnya.
Allah gak ridho.
Aku mencari ilmu.
Dengan duit haram, Pak.
Kamu jangan salahkan ibumu.
Jangan salahkan dia.
Kamu kok nggak makan?
Kamu gak suka ya sama lauknya?
Biar nanti diberesin sama bibi.
Ibu ketemu sama teman lama.
Dia itu pengacara hebat loh.
Tim lawyernya juga banyak.
Dan ibu sudah titipin kamu ke dia.
Besok kamu disuruh datang ke kantornya.
Aku mau lamar kerja pakai ijazah SMA aja, Bu.
Kenapa, Fai? Karena.
Ijazah SMA aku tuh lebih berharga.
Dari hasil jualan oncom.
Dibandingkan ijazah sarjanaku.
Dari hasil meras duit orang lain.

Ini makin gak tahu diri.
anak ini makin gak tau diri
Ibu tuh benar-benar marah saat itu.
Karena ibu merasa apa yang sudah ibu perjuangkan selama ini.
Gak dianggap sama anak kandung ibu sendiri.
Sampai akhirnya ibu tahu.
Kalau Faisal anak ibu itu lebih memilih pekerjaan sebagai tukang ojek.
Yang pada saat itu ibu anggap sebagai pekerjaan rendah.
Aku beliin bubur buat Bapak.
Bapak makan ya.
Hari ini Bapak nggak usah puasa.
Ini aku beliin dengan duit yang halal kok, Pak.
Hasil aku dari ngojek.
Bukannya itu lebih baik?
Daripada hasil dari rentenir.
Nanti Bapak nggak mau makan.
Bapak mau makan.
Saya anterin yuk.
Ya hitung-hitung buat irit biaya sama irit tenaga juga.
Nggak usah, nanti malah ngerepotin.
Gak ngerepotin sama sekali kok.
Itu kan udah kerjaan saya sebagai tukang ojek.
Bener nih nggak apa-apa.
Udah gak usah dipikirin.
Sini saya bantu ya.
Ya udah deh.
Makasih ya, Sal ya.
Itu anak ditawarin kerja di kantor pengacara nggak mau.
Malah jadi tukang ojek.
Hasil jual rampasan motor.
Semoga saja bisa mengobati hati.
Bu Linda yang lagi galau.
Kamu jual motor siapa?
Motor Pak Wim sama.
Ya, Pak Soleh.
Memangnya sudah lunas?
Kan bunganya tinggi.
Selama Bu Linda masih sama Alex.
Bu Linda nggak akan bangkrut.
Berdua kan cocok.
Jangan asal bunyi.
Mana mungkin aku menghalalin Bu Linda ini kalau statusnya.
Masih istri orang.
Bu Linda ini kan punya suami.
Tapi kayak nggak punya suami.
Ini kan kenyataan.
Dan di mana-mana, Bu.
Barang yang sudah tidak dipakai.
Itu dibuang aja, Bu.
Gimana? Tiap pagi.
Gojek bawain makanan.
Alex, kamu bisa.
aku mengambil voices dari kudot
Bi.